Pilkada serentak 2018, penyanyi Via Vallen yang dikontrak istimewa oleh calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Timur.
Pasangan Gus Ipul dan Putih untuk menyanyikan lagu kampanye mengaku belum tentu memilih pasangan tersebut.
Iya, tapi juga ada teguran karena pembuatan video klip lagu kampanye tersebut mendapat teguran dari Panwaslu setempat.
Karena memakai fasilitas milik negara.
Inilah salah satu adegan pengambilan video klip untuk lagu kampanye berjudul Kabeh Sedulur Kabeh Makmur.
Milik pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Timur, Saifullah Yusuf dan Putih Guntur Soekarno.
Di Pendopo Delta Wibawa, Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur yang dimulai Senin lalu.
Tidak tanggung-tanggung, penyanyi dangdut Via Vallen dikontrak istimewa oleh pasangan calon ini.
Untuk menyanyikan lagu kampanyenya.
Meski begitu, Via Valen mengaku belum tentu memilih pasangan Gus Ipul dan Putih di pilkada nanti.
Ya, lagunya, jinglenya bagus banget. Saya suka sama maknanya.
Terus not bagus, terus apa lagi ya?
Pokoknya artinya bagus.
Banget. Saya tertarik dan suka, saya mau nyanyi. Oh, ini.
Boleh tahu nilai kontraknya, Mbak?
Off the record itu rahasia pabrik.
Apa bakal milih Gus Ipul nanti, Pak?
Apa bakal milih Gus Ipul nanti?
Itu rahasia sih.
Hanya saya dan Allah Subhanahu wa Taala aja yang tahu.
Sementara itu, terkait pengambilan gambar lagu ini,
Panwaslu Kabupaten Sidoarjo memberikan teguran kepada Bupati Sidoarjo dan tim pemenangan Gus Ipul Putih.
Karena menggunakan fasilitas milik negara.
Yaitu lapangan tenis yang berada di dalam pendopo Delta Wibawa Sidoarjo.
Panwas itu ada dua kewenangan.
Kewenangan pencegahan dan kewenangan penindakan.
Kalau kemudian terkait dengan jungle Via Vallen, itu sebetulnya tidak ada pelanggaran.
Tetapi berpotensi ada pelanggaran.
Oleh karena itu, kita menggunakan fungsi pencegahannya dengan cara mengirim surat kepada kepala daerah.
Untuk tidak meneruskan jungle tersebut.
Jungle tersebut di.
Diketahui kalau menggunakan fasilitas negara.
Dalam ajang Pilkada Jawa Timur tahun ini.
Pasangan Gus Ipul dan Putih menggait Via Valen dan Nella Karisma.
Untuk menarik dukungan masyarakat.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.
Menggait pemilih dalam suksesi pemilihan kepala daerah Provinsi Jawa Barat.
Menjadi juga strategi mutlak dalam pemenangan.
Ini menggandeng artis marak dilakukan pasangan calon.
Faktanya hal ini juga dilakukan untuk menutupi kelemahan popularitas sang pasangan calon.
Menentukan siapa juru kampanye yang tepat menjadi salah satu strategi pemenangan pasangan calon.
Yang akan bertarung dalam Pilkada Jawa Barat 2018.
Ramai-ramai tim sukses mencoba memanfaatkan latar belakang public figure atau artis untuk menarik massa.
Oh ya, itu memang metode ya, metode campaign itu adalah mengumpulkan orang banyak.
Menarik orang banyak, campaigner-campaigner itu meyakinkan apa visi dan misi.
Serta kekuatan daripada calonnya dan segala macam.
Memang banyak sudah menggagas menggunakan artis, menggunakan musik-musik dan band segala macam.
Artis sudah ada ya, tapi lebih baik nanti kita umumkan lah.
Yang pasti karena Pak Deddy Mizwar ini backgroundnya juga artis, selain beliau sekarang birokrat.
Kemarin saja pada saat deklarasi sudah banyak artis yang datang.
Tadi malam pun juga banyak artis yang sudah datang, sudah menyatakan kesiapan.
Di balik itu, tercermin kelemahan popularitas pasangan calon yang menjadikan artis juru kampanye.
Kita tidak bisa mengatakan itu efektif atau tidak sejauh mana.
Hanya saja.
Ini merupakan suatu cara-cara yang biasa dilakukan di semua negara yang melakukan demokrasi secara langsung. Ya.
Artinya terutama bagi kandidat-kandidat yang popularitasnya itu masih rendah.
Atau popularitasnya itu minimal imbang dengan lawannya.
Mereka berusaha untuk meningkatkan popularitasnya itu.
Artis sebagai juru kampanye menjadi alat branding dalam politik.
Ya nggak apa-apa pakai artis juga, tapi harus.
Harus ya artis itu kan tetap juga cari usaha juga, artis juga gitu.
Yang penting pasangan ya fokus ke masyarakat gitu.
Enggak sih, enggak ngelihat apa pun, yang penting mah orangnya yang jujur, yang bijaksana, yang adil gitu aja.
Iya pasangannya, kalau artisnya mah nggak ngaruh bagi saya.
Tercatat, ada 32 juta pemilih yang akan berpartisipasi dalam Pilkada Jawa Barat 2018.
Artabima Aditya, Bandung.